Warga Desa Medalem, Kecamatan Tulangan digegerkan dengan terbongkarnya makam di area pemakaman desa.
Tak hanya dibongkar, sejumlah tali ikat jenazah juga hilang.
Dugaan sementara tali ini dicuri untuk praktik ilmu hitam.
Inilah video amatir warga sesaat setelah kasus pembongkaran makam yang terjadi di pemakaman umum Desa Medalem Sidoarjo beberapa hari lalu.
Meski jenazah dalam keadaan utuh, namun setelah diperiksa diketahui tiga buah tali pengikat jenazah tersebut telah hilang.
Makam yang terbongkar tersebut diketahui milik almarhum Janji yang meninggal pada Kamis 19 Juli lalu.
Warga sendiri sebelumnya sudah melakukan penjagaan makam selama 8 hari karena almarhum meninggal pada hari yang diyakini warga cukup bertuah sesuai penanggalan Jawa, yakni malam Jumat Legi.
Jumat Legi Jumat.
Sempat dijaga sama.
Iya, Cakka 8 hari.
Polisi menduga motif pembongkaran didasari dari pencurian tali ikat jenazah yang diyakini oleh penganut ilmu kepercayaan tertentu.
Hal ini langka, jarang terjadi di lingkungan wilayah hukum.
Polsek Tulangan ini. Lah dimungkinkan itu hanya untuk sebagai ritual atau apa oleh pihak-pihak yang tidak bertanggung jawab.
Polisi dan warga akhirnya menutup kembali makam tersebut.
Sementara kasus ini dalam penanganan Polsek Sektor Tulangan.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.